Kalau saya lihat di Twitter, ternyata banyak juga ya netizen yang mengeluhkan sulitnya mendapatkan buah dan sayur karena merebaknya wabah COVID-19.
Tentu hal ini juga berdampak nih terhadap sejumlah pedagang sayur yang tidak dapat berdagang secara keliling atau berjualan di pasar.
Untuk mensiasatinya, para pedagang kini harus memanfaatkan teknologi untuk menjemput pembeli.
Halo, Sayur Bu Feni. Mau pesan apa?
Halo, Ibu, aku pesen sayuran ya.
Seiring dengan meluasnya penyebaran virus COVID-19,
Aktivitas berjualan sayur secara keliling kini tinggalkan para pedagang.
Penjual sayur mulai memanfaatkan aplikasi daring untuk tetap dapat berjualan.
Hal serupa juga dilakukan Salman.
Biasa aja kan ya, cenderung sepi gitu. Tapi yang selama ini saya alami ini memang pesanan lewat WA itu agak banyak gitu. Bahkan sampai kemarin itu saya sempat 20 tempat tuh.
Pemanfaatan teknologi dinilai cukup efektif untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari dengan menerapkan prinsip jaga jarak.
Pembeli cukup bersantai di rumah, melakukan pemesanan bahan pokok via telepon atau pesan.
Dan pesanan pun akan diantar sampai ke rumah.
Saya pesan, misalnya malam, saya pesan, nah besok pagi-paginya diantar karena jaraknya juga cukup lumayan jauh ya dari sini.
Dari Ciledug, jadi pagi-pagi diantar.
Bayar ongkos kirim ya paling juga 10.000 lah.
Layanan pemesanan bahan pangan secara daring ini sebetulnya bukan hal yang baru.
Di Indonesia sudah hadir beragam aplikasi layanan pesan antar bahan pangan.
Pembeli bisa mendapatkan harga lebih murah jika memesan langsung melalui pedagang.
Namun, jika Anda ingin membeli produk sayur mayur yang biasanya hanya ada di pasar swalayan,
Anda dapat membeli melalui beragam aplikasi yang tersedia.
Nah, pesanan sayur saya sekarang sudah datang nih.
Bisa lanjut masak sambil kerja dari rumah.
Nenda Rahma, Ilham Aji, Jakarta.